Produsen mobil listrik asal Amerika Serikat Tesla disebut telah menjalin kontrak sekitar 5 miliar dolar Amerika Serikat.
Atau setara dengan 74 triliun rupiah lebih untuk membeli bahan baterai dari perusahaan pengolah nikel di Indonesia.
Menko Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan mengatakan perusahaan mobil listrik yang dimiliki oleh Elon Musk.
Telah membeli dua produk asal Indonesia.
Tesla telah melakukan kontrak tahap pertama untuk 5 tahun dengan perusahaan Huayou dan satu perusahaan lainnya di kawasan sekitar Morowali.
Sebelumnya Presiden Joko Widodo berusaha menarik Tesla untuk berinvestasi di Indonesia dengan mendirikan fasilitas produksi baterai kendaraan listrik.
Joko Widodo datang langsung ke fasilitas produksi Tesla di Amerika Serikat pada tahun ini bersama jajaran kabinet.
Untuk meyakinkan Elon Musk agar berinvestasi di Indonesia.
joko widodo datang langsung ke fasilitas produksi baterai kendaraan listrik